Kita beralih ke informasi lain, seperti kita ketahui bahwa Indonesia itu memang merupakan salah satu negara dengan memiliki banyak sekali pulau.
Nah, ini dari ribuan pulau di Nusantara ini ternyata banyak di antaranya ini berada di garis terdepan yang berbatasan dengan negara tetangga.
Nah, betul sekali Iqbal. Dan meskipun pulau-pulau ini indah, beberapa pulau tersebut bahkan tidak berpenghuni, seperti Pulau Sekatung yang berada di ujung utara Indonesia.
Indonesia memiliki ribuan pulau.
Banyak di antaranya merupakan pulau tak berpenghuni dan berada di garis terdepan Nusantara.
Pulau Sekatung memiliki pemandangan yang sangat indah. Lautnya pun jernih karena belum banyak dijamah manusia.
Pulau tak berpenghuni ini kini dijaga oleh 10 personel marinir dan 10 personel TNI Angkatan Darat.
Mereka ditempatkan di Pulau Sekatung selama 9 bulan sebelum digantikan personel lainnya.
Fasilitas di pulau ini sudah cukup memadai.
Bangunan pos sudah dibuat permanen dan fasilitasnya cukup lengkap.
Energi listrik dipasok dari pembangkit tenaga surya dan generator diesel.
Hanya saja, jaringan komunikasi di pulau ini masih sulit.
Jangankan internet, jaringan komunikasi terbatas hanya untuk SMS dan menelpon.
Itu pun hanya di titik-titik tertentu.
Dari segi kekurangan, terutama dari segi komunikasi, itu susahnya di sini.
Jadi kita kalau mau hubungi sanak famili di ini atau untuk sekedar laporan ke satuan atas kita.
Kendalanya cuma komunikasi, sinyal susah, gitu aja.
Pulau Sekatung dan pulau-pulau terdepan lainnya di Indonesia sejatinya memiliki sejumlah potensi.
Pemandangannya yang indah dan lautnya yang kaya seharusnya bisa dimanfaatkan.
Untuk meningkatkan perekonomian masyarakat.
Dengan pemanfaatan itu, kedaulatan bisa terjaga sekaligus ekonomi pun meningkat.
Iwan Hermawan, Pulau Sekatung.